sampai jumpa di video selanjutnya

Kamu ada di sini juga?
Iya nih, kebetulan pulang kampung.
Kok bareng ya?
Kebetulan juga Gustaf lagi banyak kerjaan.
Itu beneran.
Eh, gue lagi mau beli es.
Tahu nggak? Si Andre sama Dewi.
Ya ampun, masa bercanda sih?
Lewat situ aja, lewat situ. Lewat situ. Ah, ribet banget sih jadi orang.

Wah, Mbak Dewi, aku tuh nggak nyangka ya.
Ternyata jalan-jalan ke kampungnya Mbak Dewi itu enak banget.
Di sana tuh udaranya sejuk, terus juga adem banget deh pokoknya.
Ya walaupun cuma sebentar sih, tapi seru kok.
Iya, Za. Mbak juga senang kalau kamu senang.
Gara-gara cincin ini, hampir aja rencanaku gagal.
Bapak ini mau bilang.
Maaf, mesinnya agak ngadat. Bentar ya, saya betulin dulu.
Katanya mesinnya ngadet, mogok.
Mbak, Mbak itu kayaknya tantenya Mbak deh.
Di.
Mirza, Teh Dewi ke mana?
Gak tahu, katanya sih mau ketemu sama tantenya.
Warawiri ke sana ke sini cari intrik.
Udah nggak lihat beberapa hari.
Sampai kapan kamu mau kurung Mama di sini? Ah, kalau soal itu ini nggak bisa janji, Ma. Karena apa? Karena di mata semua orang kan Mama.
Kalau tiba-tiba Mama muncul dan hidup kembali, nanti mereka pikir Mama itu hantu.
Kamu kurang ajar.
Ma, Indi datang ke sini sebetulnya khusus mau bicara sama Mama.
Kasih tahu ke orang bahwa mama masih hidup dengan cara seperti ini.
Masukkan cincin ini ke tas Indi.
Enggak, percuma, Ma.
Mama gak akan pernah berhasil.
Karena Mama tidak akan pernah keluar dari sini.
Semua orang kan taunya Mama udah meninggal dunia.
Jadi, Mama nikmatin aja hari-hari Mama yang bahagia.
Kurang ajar, kurang ajar.
Jadi orang tua kok nggak tahu diri.
Tante? Kok Tante di sini?
Iya, Tante lagi ketemu sama kenalan Tante.
Ini rumahnya siapa?